Kami juga membahas mengenai tentu saja pergerakan nilai tukar rupiah yang nanti Pak Gubernur akan menjelaskan.
Terutama yang terjadi pada minggu-minggu terakhir ini.
Kemudian kita juga membahas bahwa fundamental ekonomi kita pada triwulan pertama tahun 2018 tetap kuat.
Kondisi APBN yang terus terjaga dengan defisit anggaran dan defisit keseimbangan primer yang jauh lebih kecil dibandingkan triwulan 1 tahun 2000.
Momentum pertumbuhan ekonomi terus berlanjut dengan konsumsi, investasi, dan ekspor yang terus terjaga.
Dengan ditopang oleh neraca.
Perdagangan yang mengalami surplus pada bulan April ini.
Ketahanan sektor eksternal juga tercermin dari posisi cadangan devisa sebesar 126 miliar dolar Amerika pada triwulan 1 tahun 2018.
Cadangan devisa ini cukup untuk menutup 7,9 bulan import dan 7,7 bulan import plus pembayaran utang luar negeri pemerintah.
Angka ini jauh di atas benchmark internasional yang dianggap aman, yaitu 3 bulan.
Nanti Pak Gubernur, Pak Wimboh, dan Pak Halim masing-masing akan menjelaskan apa yang kita lakukan secara sendiri-sendiri maupun bersama-sama di dalam forum KSSK.
Yang saya ingin tekankan adalah bahwa KSSK akan terus melakukan sinergi, koordinasi, dan kerjasama.
Yang makin erat, apalagi dihadapkan pada kondisi eksternal yang semakin dinamis.
Kita melihat bahwa kebijakan dari Fed Fund Rate, kebijakan moneter negara maju, perang dagang antara Amerika dengan China, dan kondisi geopolitik merupakan faktor resiko yang berasal dari eksternal yang harus terus kita waspadai.
Dari sisi domestik, risiko yang harus kita cermati adalah perkembangan nilai tukar dan dampaknya terhadap stabilitas perekonomian dan momentum pemulihan ekonomi yang sekarang sedang berjalan.
BI, OJK, LPS, dan Kementerian Keuangan akan terus mengoptimalkan bauran kebijakan agar ketahanan makroekonomi dan
Sistem keuangan tetap terus terjaga dan mendukung momentum pertumbuhan ekonomi yang berkelanjutan dan makin berkualitas.
Kita akan terus memperbaiki dari masing-masing pihak domain kewenangan yang dimiliki.
Mungkin saya mulai dari Kementerian Keuangan, kami akan terus menjaga APBN menjadi instrumen yang terus mendukung pertumbuhan ekonomi.
Namun juga tetap menjaga sustainabilitas dan kredibilitas APBN.
APBN. Pemerintah akan terus menjaga.
Dari sisi pendapatan negara, dari sisi perbaikan penerimaan perpajakan, seperti tadi saya sampaikan, penerimaan perpajakan hingga April ini menunjukkan tren yang terus membaik.
Baik dari sisi PPN maupun PPH badan.
Kemarin PPh perorangan adalah selesainya pada bulan.
Maret tahun 2018. Kita juga akan terus menjaga kualitas belanja, terutama belanja di bidang infrastruktur, sumber daya manusia, dan mendukung perekonomian serta menjaga terutama kelompok yang selama ini dianggap vulnerable atau mudah terkena shock, terutama masyarakat miskin.
Kita juga akan menjaga defisit kita dan pengelolaan.
Utang secara hati-hati, transparan, dan akuntabel.
Semua data mengenai pengelolaan utang, baik dalam negeri maupun luar negeri, selalu kita sampaikan kepada publik secara transparan.
Pemerintah juga akan menjaga agar kenaikan harga minyak dan dinamika nilai tukar tidak mengganggu pelaksanaan APBN, momentum pergerakan ekonomi.
Dan juga melakukan.
Perlindungan kepada kelompok miskin dan.

Dari BUMN energi dan listrik.
Itu yang dari Kementerian Keuangan.
Saya berikan kepada Pak Agus.
Oh, jangan lupa bahwa ini adalah rapat KSSK terakhir dengan Pak Agus.
Jadi Pak Agus diberikan treatment yang luar biasa istimewa hari ini.
Terima kasih, Bu Menteri.
Saudara-saudara sekalian, kami menambahkan bahwa.
Bank Indonesia akan terus mengoptimalkan bauran kebijakan moneter.
Dan sistem pembayaran untuk menjaga stabilitas makroekonomi dan sistem keuangan.
Bank Indonesia akan terus memperkuat upaya stabilisasi nilai tukar rupiah.
Sesuai dengan fundamentalnya.
Dengan tetap mendorong mekanisme pasar.
Untuk itu, Bank Indonesia menempuh empat langkah kebijakan sebagai berikut.
pertama bank indonesia akan senantiasa berusaha mengembangkan kebijakan rupiah
Bank Indonesia akan senantiasa berada di pasar untuk.
pertama bank indonesia akan senantiasa berusaha mengembangkan kebijakan rupiah

baik falas maupun rupiah
baik falas maupun rupiah
Berkoordinasi dengan lembaga terkait untuk mendorong lindung nilai.
Kedua, memantau perkembangan perekonomian global.
Dan dampaknya terhadap perekonomian domestik.
bersama dengan institusi eksternal lainnya
Bersama dengan institusi eksternal lainnya.
Keempat, apabila tekanan terhadap nilai tukar terus berlanjut.
Serta berpotensi mengganggu stabilitas perekonomian.
Bank Indonesia tidak menutup ruang bagi penyesuaian suku bunga.
Kebijakan Bank Indonesia 7 days reverse repo rate.
Kebijakan ini tentunya akan dilakukan secara berhati-hati.
Terukur, dan bersifat data dependence.
Mengacu pada perkembangan data terkini maupun perkiraan ke depan.
Kami juga ingin menambahkan bahwa Bank Indonesia.
Bersama dengan anggota KSSK yang lain.
Kita juga sudah berkoordinasi sampai dengan.
Menko Perekonomian dan Menteri BUMN.
Untuk meyakinkan koordinasi antara instansi-instansi ini.
Baik untuk menjaga stabilitas sistem.

Kami juga ingin menyampaikan untuk meyakinkan bahwa
Likuiditas falas dan rupiah itu tersedia.
Bank Indonesia membuka kemungkinan untuk kita melakukan.
Lelang swap yang lebih sering dari satu kali seminggu.
Ataupun kami akan bisa melakukan suatu bentuk lelang term repo.
Sehingga untuk meyakinkan likuiditas rupiah itu senantiasa ada.
Kami juga mendiskusikan tentang tersedianya second line of defense.

Indonesia sudah mempunyai dengan negara-negara sahabat.
Seperti dengan Jepang, bilateral swap arrangement.
Dua-duanya ini masing-masing 22,7 miliar dolar.
Kita juga punya hubungan BSA dengan negara-negara anggota ASEAN.
Kita juga punya fasilitas dengan negara Korea dan negara Australia.
Terkait bilateral currency swap arrangement.
Jadi ini adalah bentuk-bentuk untuk kita senantiasa menjaga stabilitas sistem keuangan Indonesia.
Di tengah situasi global yang cukup perlu perhatian.
Kami kembalikan, Bu Menteri.
Terima kasih Bu Menteri.
Kinerja lembaga keuangan membaik, tercermin antara lain pertumbuhan penyaluran kredit perbankan.
Yang berangsur pulih, serta didukung oleh likuiditas yang memadai.
Kemampuan bank untuk menyerap risiko terjaga dengan baik.
Tercermin dari rasio capital adequacy yang menunjukkan permodalan yang kuat.
Yaitu 22,67%.
Di samping itu juga risiko kredit terpantau dengan baik.
Itu masih di bawah ambang batas.
Jauh di bawah 5%, ya, bahkan sudah semakin menurun trennya.

dan keuntungan lainnya
Seiring dengan langkah konsolidasi kredit industri perbankan.
Sedangkan pada industri keuangan non bank.
Permodalan perusahaan asuransi dan pembiayaan terjaga pada level yang cukup baik.
Tekanan pada pasar modal akibat sentimen negatif dari pasar global dapat diredam.
Oleh kinerja emiten yang terpantau masih stabil.
Seiring meningkatnya persepsi investor atas prospek perekonomian di Indonesia.
Volume kepemilikan saham oleh non-resident.
Di luar dugaan malah mengalami peningkatan.
Meskipun secara berangsur.
Ada beberapa saham yang nilainya menurun.
Karena beberapa investor sudah mulai mengambil aksi ambil untung di beberapa saham.
Perbaikan peringkat layak investasi Indonesia menjadi triple B.
Dengan outlook stabil oleh Fitch.
Dan Japan Credit Rating Agency atau JSR.
Dengan outlook stabil oleh Moody's.
Membantu memperbaiki persepsi investor terhadap prospek perekonomian Indonesia.
Dengan peningkatan tersebut,
Kini Indonesia pada satu tingkat lebih tinggi dari level investment grade sebelumnya.
Optimisme atas prospek ekonomi Indonesia.
Yang positif terhadap penerbitan surat berharga negara.
Dan masih mencatat net buy.
Otoritas Jasa Keuangan akan terus memantau kondisi perkembangan ya di sektor keuangan.
Dan juga mencermati stabilitas sektor jasa keuangan.
Terutama volatilitas di pasar saham.
Dan kondisi likuiditas sektor jasa keuangan.
Yang terdampak oleh adanya gejolak eksternal.
Kapasitas sektor keuangan domestik dinilai masih cukup tinggi.
Untuk mengakselerasi pertumbuhan pendanaan.
Seiring dengan perbaikan prospek ekonomi domestik.
Dan juga likuiditas yang juga masih terjaga.
Otoritas Jasa Keuangan mempersiapkan langkah-langkah antisipasi apabila diperlukan.
Serta memperkuat koordinasi dengan lembaga-lembaga terkait.
Untuk memastikan bahwa lembaga jasa keuangan telah melakukan langkah-langkah mitigasi.
Yang memadai sehubungan dengan peningkatan risiko di pasar keuangan.
Termasuk koordinasi pengawasan terhadap transaksi-transaksi.
Terutama transaksi falas oleh perbankan.
Sebagai upaya memperkuat daya tahan sektor perbankan.
Otoritas Jasa Keuangan juga telah memutakhirkan atau mengupdate daftar bank sistemik.
Yang ditetapkan sesudah koordinasi dengan Bank Indonesia. Demikian, Bu Menteri. Pak Halim, silakan. Ibu Menteri.
Kami dari Lembaga Penjamin Simpanan memantau pergerakan simpanan masyarakat.
Yang ada di sistem perbankan kita dan juga pergerakan tingkat suku bunga simpanan.
Dalam rangka mengases bagaimana dampaknya terhadap stabilitas sistem keuangan.
Selama kuartal pertama dan bulan April ini, kami melihat pergerakan simpanan.
Masyarakat yang ada di perbankan kita relatif tetap dalam kondisi yang normal.
Tidak ada gejala terjadinya penarikan dana yang berlebihan.
Serta tidak ada gejala terjadinya flight to safety maupun flight to quality.
Dan dalam konteks pergerakan tingkat suku bunga simpanan.
Sampai saat ini tingkat suku bunga simpanan yang berada pada bank-bank yang menjadi rujukan LPS.
Memiliki kecenderungan masih terus menurun sebetulnya, walaupun sudah terjadi pelandaian.
Dan pada beberapa buku bank, terutama buku 3 dan buku 4.
Perkirakan tingkat suku bunga simpanan cenderung melandai dan agak sedikit.
Kemungkinan dalam beberapa waktu ke depan akan meningkat.
Ke depan, lembaga penjamin simpanan akan turut bersinergi dengan anggota KSSK yang lain.
Dan terus memantau dan mencermati pergerakan simpanan masyarakat dan tingkat suku bunga simpanan ini.
Terutama sebagai kami melihat adanya dampak potensi peningkatan kebutuhan dana.
Untuk penyaliran kredit dan dampak faktor eksternal.
Khususnya respons perbankan nasional terhadap pergerakan suku bunga global.
Saudara sekalian.
Kita KSSA akan terus melakukan koordinasi.
Secara sangat ketat dan kuat.
Untuk menjaga stabilitas sektor keuangan.
Atau sistem keuangan secara keseluruhan.
Tadi kita terus melakukan berbagai macam exercise.
Untuk melihat perkembangan yang terjadi.
Baik yang berasal dari faktor eksternal.
Maupun yang berasal dari faktor internal.
Seperti diketahui kita akan masukin bulan Ramadan.
Dan kemudian akan Idul Fitri.
Di dalam negeri tentu kita juga memiliki dinamika.
Yang harus kita terus jaga.
Agar stabilitas tetap bisa menjadi suatu sistem.
Yang membantu masyarakat di dalam meningkatkan kesejahteraan.
Dan memperbaiki keadilan sosial.
Dan ini akan dilakukan baik di antara keempat institusi ini.
Maupun dengan lembaga-lembaga yang lain.
Tadi disampaikan oleh Pak Agus.
Dengan Menko Perekonomian.
Dengan Menteri BUMN terutama untuk instansi-instansi.
Yang memang memiliki potensi mempengaruhi stabilitas.
Sistem keuangan maupun perekonomian secara keseluruhan.
Kita ketahui bahwa rapat berkala kali ini.
Adalah merupakan rapat terakhir bersama.
Gubernur Bank Indonesia Agus Martowardojo.
KSSK sangat menghargai dan berterima kasih.
Atas kepemimpinan dan kontribusi yang serta dedikasi yang luar biasa.
Dari Pak Agus sebagai kolega kita semua.
Sebagai teman dan satu tim di dalam menjaga stabilitas.
Sistem keuangan Indonesia.
Kita semuanya merupakan suatu tim yang sangat menikmati.
Kolegial atau dalam hal ini pertemanan yang luar biasa.
Baik, profesional, dan punya integritas serta dedikasi.
Yang luar biasa tinggi dari Pak Agus.
Tapi kita juga yakin bahwa nanti di bawah kepemimpinan.
Gubernur Bank Indonesia Pak Perry.
Kita juga pasti akan juga menemukan suatu kerjasama.
Dan juga sinergi antar lembaga sehingga fungsi KSSK.
Akan tetap bisa berjalan secara baik, efektif, dan kredibel.
Saya sebagai Ketua KSSK dan atas nama semua anggota KSSK.
Ingin menyampaikan terima kasih dan penghargaan yang sangat tinggi.
Kepada Pak Agus.
Secara personal tentu kita kehilangan di dalam pertemuan KSSK selanjutnya.
Namun kita juga tahu bahwa kita pasti akan ketemu Pak Agus.
Di dalam fungsi dan kesempatan yang lain.
Terima kasih, Pak Agus. Terima kasih, Ibu.